Kita beralih ke seputar bursa calon wakil gubernur DKI yang sempat menuai polemik di kubu koalisi pendukung Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Mantan Wali Kota Bekasi Ahmad Syaikhu yang merupakan kader senior Partai Keadilan Sejahtera masuk bursa calon wakil gubernur DKI Jakarta menggantikan Sandiaga Uno.
Ahmad Syaikhu rencananya akan mengikuti fit and proper test bersama satu kandidat lain dari sesama partai, kader Partai Keadilan Sejahtera, Agung Yulianto.
Kedua nama ini muncul menyusul kesepakatan Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera mengenai kursi orang nomor 2 di DKI Jakarta.
Ya, tentu kita menyiapkan berbagai hal, ya tentu yang paling utamanya adalah pemahaman terhadap persoalan-persoalan yang ada di DKI dan juga solusi-solusinya.
Karena ini bukan sesuatu yang baru, ini adalah sesuatu yang sudah dibangun oleh gubernur dan wakil gubernur yang terdahulu, Pak Anies dan Pak Sandi.
Ya tentu kita perlu lebih memahami apa sesungguhnya program-program Pak Anies yang akan dilakukan dalam 5 tahun ke depan.
Sebelumnya Ketua DPW PKS DKI Jakarta Syakir Purnomo mengklaim Gerindra DKI Jakarta sepakat menyerahkan kursi wakil gubernur ke kader PKS.
Hal ini diungkapkan usai pertemuan antara DPD Gerindra DKI Jakarta dengan DPW PKS DKI Jakarta Senin sore.
Menurut Ketua DPD Gerindra DKI, M. Taufik,
Gerindra dan PKS DKI Jakarta telah selesai berdiskusi mengenai persoalan Wagub DKI.
Hasilnya mereka sepakat untuk membentuk sebuah badan seleksi terhadap calon wakil gubernur.
PKS hadir memenuhi undangan kami ya.
Kami memang sengaja membuka ruang silaturahmi untuk menyelesaikan polemik soal Wagub.
Ada kesepakatan tadi, yang pertama kesepakatannya stop.
Sindir berkaitan dengan wagub antara PKS dan Gerindra.
Yang berkaitan dengan Wagub, kami Gerindra akan mengembangkan kebijakan Pak Prabowo sebagai Ketua Umum.
Dan kita minta dibuat ada badan fit and proper untuk seluruh calon gubernur dan calon wakil gubernur itu ya.
Isinya badan itu dari PKS dan dari Gerindra.
Nanti siapa yang lulus lewat fit and proper itulah yang akan diusulkan kepada DPR.
Melalui gubernur.